Aku siapin surat-suratnya dulu sebentar.
Rama udah pulang.
Berarti dia nggak jadi ikut Sinta ya?
Pak, makasih ya.
Aku yang makasih, Sinta.
Karena kamu udah mau kasih aku kesempatan lagi.
Yaudah, aku masuk duluan ya.
Apa yang membuat siluman ular itu selamat dari mantranya guru?
Kamu meragukan kekuatanku.
Bukan begitu, Guru.
Aku hanya bingung kenapa siluman ular itu tidak mati.
Suara ini, suara Nagraj dan gurunya.
Dan aku tidak mau kalau sampai pernikahan Rama dan Anjeli gagal.
Karena Anjli sangat mencintai Rama.
Untuk sementara kamu lupakan Angeli.
Kamu harus memikirkan anaknya Resma.
Ratu Ular yang masih hidup.
Jadi anaknya Resma masih hidup.
Dari mana guru tahu kalau anaknya Risma masih hidup?
Siluman ular yang tadi datang itu adalah anaknya Resma.
Jadi kulit ular itu kulitnya Risma.
Aku mengambilnya sendiri dari tubuhnya.
Yang sudah kau bunuh waktu itu.
Kenapa?
ayolah aku kembali ke kampanye
Emang dasar.
Dasar nggak tahu diri.
Tahu Kak Angeli udah.
Terus aku harus gimana, Erin?
Kak Angeli tenang aja.
Aku akan cari cara untuk ngusir dia dari rumah ini.
Apa pun yang terjadi.
Kak Angeli harus nikah sama Kak Rama.
Makasih banyak ya, Erin.
Nu, aku gak enak.
Aku ngerasa belum pantas untuk nerima semuanya.
Dewi, aku minta tolong sama kamu.
Ini adalah permintaan dari almarhum papa aku.
Papa aku kan udah janji sama Pak Asep sama kamu juga.
Lagian juga surat-surat kafe ini pun sudah diganti namanya menjadi nama Pak Asep, Bu.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Kamu tolong terima.
Biar almarhum bapak aku tuh juga tenang di alam sana, Wi.
Tapi kafenya kebagusan untuk aku sama Bapak.
Ngapain cewek kayak dia punya kafe sebagus itu?
Eh, ini tuh aman dari papa loh.
Apa? Amanah dari almarhum papa.
Ngapain papa ngasih kafe sebagus itu ke cewek kayak dia?
Eh, Mama tuh udah tahu semua ini, Rin.
Masa sih Mama udah tahu?
Erin, kamu tuh ngapain sih ribut-ribut?
Aku gak percaya sama kakak.
eh kamu tuh gak usah ikut campur
Kamu tuh gak tau.
Erin, kamu tuh pelan-pelan dong, jangan kasar gitu.
Sakit Dewinya, sakit.
Erin, kamu apa-apaan sih ya?
Apa sih ini ribut-ribut begini?
Ini ada apa?
Emang bener kafe kita itu mau dikasih ke dia dan bapaknya?
Itu kan merupakan amanah almarhum papa kamu.
Tuh, kamu denger kan?
Makanya jangan sok tahu jadi orang.
Kakak sadar dong, Kak.
Dia tuh cuma mau harta keluarga kita.
Eh, kamu jangan sembarangan kalau ngomong ya.
Jangan pernah kamu menghina Dewi ya.
Jadi kamu harus bisa menghormati Dewi.
Sampai kapan pun aku nggak bisa menghormati kakak ipar kayak dia.
Erin, kamu gak usah ngomong seperti itu.
Dewi dan Pak Asep sudah kita anggap sebagai keluarga sendiri.
Terserah mama deh.
Terserah kalau semua keluarga mau nerima dia.
Sampai kapan pun aku gak rela punya kakak ipar kayak dia.
Wisnu.
Kamu siapkan semua surat-surat kafe ini.
Gak bisa.
Ma. Ini sudah merupakan hak mereka.
Dewi, kamu tangannya nggak apa-apa kan?
Yaudah, kamu tunggu di sini sebentar ya.
Aku siapin surat-suratnya dulu sebentar.
Tunggu sebentar ya.
Seandainya aku ada ibu.
Kenapa tiba-tiba aku merasa sedih saat mendekat ke sini?
Ini kamar siapa?
Itu kan kulit ular.
Ini kulit ular yang sudah dikuliti.
Kenapa aku merasa sedih?
Merasa hancur melihat kulit ular ini.
Seandainya aku bisa menyelamatkan kamu.
aku akan menangis
Kenapa dia membelai kulit ular itu?
Apa yang kau lakukan di kamarku?
Aku salah masuk kamar.
Apa kamu tidak pernah melihat kulit siluman ular?
aku sudah melihatnya